Kita ke informasi lain, Hakim Pengadilan Tinggi Jawa Timur memberikan keringanan hukuman untuk Ahmad Dhani.
Dalam kasus pencemaran nama baik lewat video.
Dhani tetap diputus bersalah namun hanya divonis hukuman percobaan selama 6 bulan.
Putusan Hakim Pengadilan Tinggi Jawa Timur ini akan berpengaruh terhadap masa penahanan Dhani di LP Cipinang, Jakarta dalam kasus yang berbeda.
Kuasa hukum Ahmad Dhani, Aldwin Rahadian, mengapresiasi putusan Hakim Pengadilan Tinggi Jawa Timur.
Aldwin mengatakan jika jaksa penuntut tidak mengajukan kasasi, maka putusan hukuman percobaan akan berkekuatan hukum tetap.
Dengan demikian, Ahmad Dhani yang telah menjalani lebih dari 2/3 masa penahanannya di LP Cipinang dalam kasus ujaran kebencian di media sosial.
Bisa mengajukan pembebasan bersyarat atau cuti bersyarat.
Ahmad Dhani akan bebas murni pada akhir Desember 2019.
Namun tim kuasa hukum masih akan berkoordinasi dengan Dhani untuk menentukan apakah hak cuti bersyarat akan digunakan.
Aldwin menambahkan sampai Jumat ini pihaknya belum.
Menerima secara resmi salinan ataupun petikan putusan dari Pengadilan Tinggi Jawa Timur.
Sebetulnya ada hak yang bisa dia dapat pembebasan bersyarat atau cuti bersyarat.
Hanya kebetulan ketika ditahan dengan di perkara di Jakarta dia sedang juga berproses hukum.
Berperkara itu kan menjadi tidak boleh.
Karena syarat cuti bersyarat.
Itu tidak sedang juga berperkara atau melakukan perkara atau melakukan tindak pidana lagi.
Kalau kemudian hari ini inkrah, nah tentu proses pembebasannya lebih cepat.
Yang Surabaya ya, karena dianggap selesai.
Kalaupun kemudian tetap harus menjalani yang di Jakarta ini,
Penuh misalkan 1 tahun ditambah remisi dan lain sebagainya.
Itu kurang lebih.
Akhir tahun atau ya Desember akhir, dia harus sudah bisa keluar.